Bank Indonesia, Bank Sentral Republik Indonesia.
Memiliki peran dalam pengembangan UMKM khususnya dalam rangka mendukung tugas utama Bank Indonesia.
Salah satu program pengembangan UMKM yang dilakukan adalah program UMKM unggulan pada sektor industri kreatif.
Sektor yang memiliki peranan strategis dalam perekonomian nasional karena sumbangannya pada PDB sebesar 7% setiap tahunnya.
Serta penyumbang devisa dari ekspor.
Terdapat tiga model pemasaran ekspor yang dilakukan oleh UMKM.
Binaan termasuk fasilitasi yang diberikan Bank Indonesia.
Pertama, UMKM langsung melakukan ekspor kepada pembeli di luar negeri.
Kedua, UMKM bekerja sama dengan eksportir besar atau sebagai pemasok.
Dan ketiga, UMKM bekerja sama dengan desainer agar produk lebih bernilai tinggi.
Seperti pada produk tas bordir motif Aceh UMKM binaan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Lhokseumawe.
Sudah dapat diekspor langsung oleh UMKM ke Singapura, Malaysia, Brunei, Inggris, dan Amerika Serikat.
Memang barang kami udah produksi ke luar negeri.
Tapi kualitas mana, bagaimana menghadapi konsumen dari luar negeri itu kami tidak tahu.
Tapi setelah dibina oleh Bank Indonesia, alhamdulillah semuanya udah tercover.
Kemudian Bank Indonesia juga mempromosikan kami di berbagai.
Bisa menembus dunia itu suatu kebanggaan.
Demikian pula kerajinan tembaga produk UMKM binaan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Solo.
Bekerja sama dengan eksportir besar, produk UMKM dapat diekspor ke negara-negara Eropa, Amerika, Timur Tengah, Australia, dan Asia.
Dari Bank Indonesia yang selama ini sudah mendampingi kami, memfasilitasi kami.
Untuk mempersatukan.
Katakanlah kekuatan tumang.
Jadi solusi yang pasti harus kita lakukan adalah membangun kebersamaan.
Nah, ini Bank Indonesia membantu kami membackup ekspor kita yang langsung bisa dari Tomang di sini.
Masih banyak UMKM binaan Bank Indonesia yang memiliki potensi untuk ekspor.
Seperti kain tapis Lampung, UMKM binaan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Lampung. Yang.
Sudah diberikan Bank Indonesia yang positif pertama ilmu yang kami rasa sudah sangat bermanfaat.
Yang kedua, kami diberi fasilitas untuk pameran-pameran, diberi jalan untuk promosi, dibantukan dicarikan jalan untuk promosi dari dalam kota bahkan di luar kota.
Akses pasar merupakan salah satu komponen penting dari keberlangsungan usaha dan majunya UMKM.
Bank Indonesia hadir mendukung perluasan akses pasar bagi UMKM.
Salah satunya adalah melalui kegiatan pameran Karya Kreatif Indonesia.
Yang kali ini mengusung tema Sinergitas Pengembangan Karya Kreatif Indonesia Menembus Pasar Global.
Bank Indonesia mendukung penciptaan aktivitas ekonomi baru di daerah melalui pengembangan UMKM unggulan.
Agar UMKM dapat lebih berkontribusi pada perekonomian nasional.
UMKM Indonesia menembus pasar global atau ekspor.